Sebanyak 2.302 ton baja tulangan beton milik PT Longteng Iron and Steel.
Di Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dimusnahkan dengan cara dipotong pada Kamis siang.
Pemusnahan dilakukan lantaran baja tulangan beton yang diproduksi.
Tidak memenuhi standar nasional Indonesia.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan.
Baja yang dimusnahkan senilai lebih dari 32 miliar rupiah.
Selain membahayakan konstruksi bangunan,
Baja yang dijual di bawah harga standar ini.
Dikhawatirkan dapat mematikan industri lain.
Yang selama ini sudah taat peraturan.
Baja tulang beton yang dimusnahkan ini.
Selanjutnya bisa diolah kembali menjadi produk lain yang sesuai standar.
Kemendag bersama Kementerian Perindustrian, Kepolisian, dan Kejaksaan berjanji.
Akan melakukan tindakan tegas kepada industri baja yang nakal.